Seperti itu. Memang bukan hak Tante. Tapi kamu harus sadar, Edo. Sebentar lagi Fadil dan
Kamila akan menikah. Dan Tante tidak mau kamu mengganggu lagi kehidupannya Kamila dan Fadil. Tante, Om, Kamila itu mau nikah sama Fadil karena paksaan Om sama Tante kan?
Kamila itu cinta sama saya.
Buktinya apa? Dia mau menikah sama saya waktu itu.
Jadi Fadil, anak tante itu yang ngerusak semuanya.
Nggak usah lagi kamu bicara tentang masa lalu.
Yang jelas sekarang kamu tidak boleh lagi mengganggu Kamila dan Fadil.
Yang menjadi pengganggu tuh Fadil, Tante.
Kamila itu pacar saya.
Sedangkan pacar Fadil itu Livi.
Mestinya tante bilang itu sama Fadil.
Kamila itu cinta sama saya.
dan kamilah akan jadi selalu milik saya
Tapi Kamila nggak mau sama lu, Do.
Dia lebih pilih gue.
Dan dia udah mau kembali ke rumah ini.
Orang tua gue juga udah menerima dia kembali.
Jadi sekarang saatnya lo menyerah.
Gue gak akan nyerah.
Saya tahu bayi dalam kandungan Kamila itu emang anaknya Fadil.
Tapi Tante sama Om nggak bisa ngikat Kamila seperti ini.
Dan Kamila itu pacar saya.
Mestinya Fadil itu sadar dan dia mestinya mundur.
Sekarang juga kamu harus pergi dari sini.
Kalau enggak, Tante akan panggil polisi.
Ternyata tante sama om sama kayak Fadil.
Pergi kamu dari sini, Edo.
Saya akan pergi sekarang.
Tapi jangan menyesal.
Kalau suatu saat nanti saya akan berbuat lebih nekat.
Nggak usah ngejar Edo.
Iya, tapi Tante.
Nggak usah bantah Tante, Indi.
Laki-laki seperti itu laki-laki plin-plan.
Kemarin dia tinggalkan Kamila, lalu pacaran sama Indi.
sekarang dia mau balik ke rumah

Pokoknya Mama nggak akan biarkan dia mengambil Kamila dan bayinya.
Bayi itu adalah anak kamu, Fadil.
Dan Kamila itu adalah milik kamu.
Dia nggak punya hak apa pun sama Kamila.
Kayaknya Kak Edo udah pulang deh.
Soalnya udah gak ada suara ribut lagi tuh.
Ya, mungkin aja.
Makasih udah mau jagain Kamila.
Pasti kakak mau ngomong sama Kamila kan?
Aku keluar.
Dia marah karena aku bawa kamu pulang sini.
Aku terpaksa mengusir Edo.
Karena dia udah bikin keributan di sini.
Kak Fadil, padahal belum ada sehari Mila pulang ke sini.
Tapi Mila udah bikin keributan dan masalah.
Kak Fadil mau sampai kapan seperti ini terus, Kak?
Sampai kapan Kak Fadil mau mengurus orang hamil?
Padahal jelas-jelas Kamila.
Kamila mengandung anak orang lain.
Ya ampun, apa?
Bayi itu bukan anak kandungnya Fadil.
Ternyata si Kamila itu.
Mila, aku mohon jangan ngebahas ini ya, Mila.
Sebenarnya Mila nggak mau membahas ini, Kak.
Tapi itu sebenarnya.
Oh, ya ampun.
Aku udah dengar percakapan kalian.
Dan aku nggak nyangka loh.
Eh, penipu. Kamu tuh udah menipu semua orang di rumah ini.
Menipu dengan wajah sendu.
Dasar perempuan murahan.
Ternyata benar kan?
Anak yang ada di dalam perut kamu itu bukan anaknya Fadil.
Terus anak laki-laki dari mana?
Laki-laki mana yang udah kamu tipu?
Ini tutup mulut kamu ini.
Fadil, aku tuh bicara yang benar.
Tante Ambar itu udah baik sama Kamila.
Dan seisi rumah ini udah tertipu mentah-mentah sama Kamila.
Kalau seandainya Tante Ambar tahu, dia tuh bisa jantungan.
Dan aku akan kasih tahu Tante Ambar sekarang.
Enggak, enggak.
Fadil.
Indi, percuma Indi.
Mama nggak akan percaya.
Iya, tapi kita belum coba kan?
Dan kita belum tahu hasil.
Pengen kasih tahu sesuatu, Tante. Tante.
Kamu bisa gak sih?
Sehari aja nggak bikin masalah.
yang bikin masalah itu aku atau kak mila sih
Aku tuh bermaksud baik.
Aku mau ngasih tahu keluarga kamu.
Kalau selama ini mereka itu ditipu.
Indi, kamu ngapain sih?
Kamu mau bikin masalah seperti Edo?
Indi nggak pengen bikin masalah.
Indi justru pengen ngasih tahu tante, om, dan anak.
Tentang sesuatu yang kalian belum tahu.
Maksud kamu apa, Indi?
Indi pengen ngasih tahu satu hal tentang Kamila.
Kenapa Kamila ini?
Selama ini tuh Kamila udah berbohong sama kalian.
Maksud kamu, Ndi?
Ini, udah ini, cukup.
Selama ini tuh Kamila berbohong.
Anak yang ada dalam kandungan Kamila itu.
Kenapa kandungannya Kamila?
Anak yang ada di dalam kandungan Kamila, Tante.
Ya apa, Ndi? Apa?
anak itu bukan anak yang paham juga
Kalau memang rahasia ini harus terbongkar malam ini.
Aku pasrah ya Allah.
Mungkin memang sekarang saatnya yang tepat.
Agar semua orang mengetahuinya.
Termasuk Tante Ambar.
Kalian semua pasti kaget kan?
Indi juga kaget.
Aku ngomong yang sebenarnya.
Aku tuh ngedengar percakapan kamu tadi sama Kamila.
Pas aku lewat depan kamar Kamila.
Kamila ngomong kalau anak yang dikandung nama Kamila itu adalah bukan anak kamu, ya kan?
Apa benar yang Indi bilang?
Tante ini gak bohong, Tante.
Fadil, Mama tanya, apa benar atau enggak?
Udah deh, Mama mau tanya sendiri sama Kamila.
Gak usah ditanya, Ma.
Taufan, kenapa Mama
Tadi.
Kalau itu bukan anaknya Fadil.
Taufan, kamu mau apaan sih?
Mungkin Indi salah dengar, Ma.
Taufan udah ya, kamu nggak usah ikut campur.
Anak yang dikandung Kamila itu bukan anaknya Fadil.
Itu pasti anak laki-laki lain, Tante.
Kamila itu kan perempuan murahan.
Indi, kamu benar-benar keterlaluan.
Kamu nggak pantas bicara sekasar itu sama Kamila, Indi.
Tante tahu kamu nggak suka sama Kamila.
Tapi kamu kan bukan anak kecil.
Udah, kamu nggak usah bersikap seperti ini terus.
Mulai hari ini kamu berhenti memprovokasi tante dan keluarga tante untuk membenci Kamila.
Karena sebentar lagi Kamila dan Fadil akan menikah.
Dan Kamila itu calon menantu tante.
Jadi kamu harus hargai dia.
Suka atau tidak suka, kamu harus bisa menerima dia bagian dari keluarga kita.
Indi, terus kamu mau apa?
Kamu mau bilang Taufan yang bohong?
Enggak, Di. Tante percaya sama Taufan.
Indi, cukup Tante bilang.
Sekarang juga kamu masuk kamar.
Dan renungi kesalahan kamu.
Indi, kamu mendingan masuk kamar aja deh.
Kehamilannya Kamila itu lagi terganggu.
Sikap kamu yang kayak gini cuma bikin dia jadi stres.
Ya, tapi aku nggak peduli.
Tante sama Om tuh jahat banget ya.
Tante sama Om udah gak sayang sama Indi.
Fadil, Kamila ada di kamarnya nggak?
Pasti Kamila stres mendengar semua ini.
Mama mau bicara sama dia, Fadil.
Mah, biar Fadil aja.
Mungkin sekarang Kamila lagi nangis di kamarnya.
Ya udah Fadil, kamu tolong hibur dia ya.
Pasti Kamila benar-benar terpukul dengan sikapnya Indi.
Kak Fadil gimana?
Maksud Kak Fadil, Indi nggak berhasil bicara sama Tante Ambar?
Iya, ini semua berkat perkataan Taufan. Dan Indi juga nggak punya bukti.
Tapi Kak, menurut Kamila, ini adalah saat yang tepat Tante Ambar tahu sebenarnya anak yang ada dalam kandungan Kamila ini bukan anaknya Kak Fadil.
Ini bukan saat yang tepat. Apalagi kalau mama dengarnya dari Indi.
tante ambar kau bernyanyi
Kalau gitu, biar.
kamila kau bernyanyi

Lain. Lebih baik Tante Ambar tahu dari kita sendiri, Kak. Mila, kan aku udah bilang, ini bukan saat yang
Tepat. Mama lagi emosi sama Indi, Mila. Tapi Kak, Mila benar-benar nggak tenang, Kak. Mila, kamu dengar aku ya.
Kalau Mama tahu sekarang, Mama akan marah. Dan mungkin aja Mama akan mengusir kamu dari sini. Dan itu akan
Memisahkan kita, Mila. Kita akan berpisah. Padahal aku kan udah menandatangani perjanjian sama rumah.
Sakit, Mila. Kalau aku yang bertanggung jawab atas bayi itu. Dan kamu jangan lupa, kamu sendiri yang
Minta aku untuk menandatanganinya. Mila, aku mohon Mila, kamu jangan memikirkan apa-apa dulu. Nanti kalau bayi
Dan keadaan kamu sudah membaik. Baru kita memikirkan cara untuk menyelesaikan masalah ini.